Aku nggak rela, Boy. Aku nggak rela. Aku nggak rela kamu pacaran sama Reva atau sama perempuan.
Siapa pun, Boy, aku gak rela. Udah, Woi, woi. Adriana, sabar, sabar, tenang, tenang. Tarik napas, tarik.
Nafas, oke. Mereka itu cuma pacaran, bukannya nikah. Nyantai aja, keles. Justru itu, Tante.
Atau jalan kaki ya?
Boy, lo mau ke mana sih? Dan mau ngapain juga lo sama Reva? Yaudah deh.
Ikut balik lagi aja ke mobil. Oh gitu, tapi tambah 200 ribunya, Neng, ya. Jadi.
400.000. Ah, kok jadi 400.000 sih, Mas? Barusan minta 200.000, sekarang tambah lagi 200.000, nanti nambah lagi. Merasa nih Mas bisa banget sih. Siapa yang merasa tuh, Neng? Kalau Neng gak mau ya udah.
Neng balik lagi aja jalan kaki ke sana. Yang penting sini 200 ribunya. Kalau nggak mau ya udah.
Ya udah 400.000. Nah, itu atuh.
Akhirnya balik juga. Gimana lo ketemu gak sama si Boy? Nih. Makasih ya, Neng ya. Jel.
Gimana? Tadi lo ketemu nggak sama si Boy?
Yang jelas.
Udah pulang aja. Ih, pulang sih, kok pulang? Udah masuk. Aduh, aduh, Adriana.
Bawa mobilnya pelan-pelan aja. Mobil tante bisa rusak, ini bisa hancur.
aduh aduh aduh aduh aduh
Tuh kan, Adriana pelan-pelan.
Aduh.
Adriana pelan-pelan aja.
Ya, jangan murung terus dong.
Ntar kalau lo murung, kita juga ikutan murung loh.
Iya, Jul, dulu jangan murung-murung lagi.
Biasanya nih ya kalau udah sampai di puncak.
Kita biasanya tuh teriak.
Lepas aja udah teriak bebas.
Lo aja duluan.
Biarin aja sih.
Kan yang penting teriak.
Udah capek-capek ke sini.
Teriaknya begitu doang.
Kita gak mungkin naik ke atas kan?
Kita juga gak mungkin deh.
Habis jelek banget jalanannya.
Gak nyangka juga ya.
Adriana sampai segitunya cinta sama.
padahal kan mereka juga cinta sama boy
Mereka jarang ketemu.
Hah, si Boy itu memang ganteng sih.
Aku gak rela.
Aku gak rela kamu pacaran sama Reva.
Atau sama perempuan siapa pun, Boy.
Aku gak rela.
Mereka itu cuma pacaran.
Nyantai aja keles.
Justru itu, Tante.
Itu artinya Boy udah ngelupain aku.
Sementara aku, Tante, aku udah sangat menyayangi dan mencintai Boy.
Tenang dulu dong, tenang dulu dong.
Kamu tenang, sabar.
Tante telepon dulu ya.
Kok gak ada signal sama sekali ya?
Udah tahu ini bukit.
Pasti nggak ada sinyal lah.
Dasar tante rempong.
Susulin Boy.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, Adriana, tunggu.
Tunggu, Adriana, aduh.
Lo tau gak kenapa gue ajak lo ke tempat yang indah ini?
Karena gue pengen kasih lihat pemandangan yang sangat indah.
Pemandangan yang sangat bagus.
Dan tentunya kebesaran Allah.
tentu aja ya tante
Biar lo tahu.
Kalau Tuhan itu sayang banget sama kita.
Dan yang nyiptain semua ini tuh adalah Tuhan.
Kalau kita udah ngomong soal kebesaran Allah.
Kalau manusia itu suka ngerasa dirinya lebih hebat.
Ngerasa dirinya paling berkuasa.
Kalau dibandingkan sama kebesaran Allah gak ada apa-apanya.
Ada juga manusia yang kepedean banget.
Ada yang kepedean gantengnya.
Ada yang sok kepedean gitu deh.
Gue pede kali, karena di mata lo itu gue ganteng kan.
Matanya nengok sini dong.
Ngeliatin mata.
Iya, lo harus tatap mata gue biar lo tahu isi hati gue tuh apa.
Dan gue tuh emang sungguh-sungguh.
Karena gue gak mau kalau gue udah ngomong panjang lebar.
Tiba-tiba lu nyangkanya gue PHP-in lu lah.
Mainin perasaan lo lah.
Gue pengen ngelanjutin ucapan gue yang selalu tertunda.
Dan kalau di sini kan gak ada orang yang gangguin kita.
Bertemu dengan lo.
Itu buat gue adalah takdir.
Dan bisa jadi sahabat lo, sahabat dekat.
Gue tuh udah bahagia banget dalam hidup gue.
Apalagi kalau bisa menyayangi lo.
Itu udah kayak nafas buat gue.
Dan gue akan.